Waalaikumsalam. Eh, Cimot, ada apa?
Potati, ini Laras.
Mau beli kue katanya.
Pak Haji, kok udah beres-beres kan masih siang?
Gue mau takjiah ke rumah Haji Romli. Dia meninggal semalam.
Eh, kalau dengar berita orang meninggal, jawabannya bukan oh.
Udah ketemu, Rod?
Sekarang lo mau terusin lagi cerita soal si Mae?
Lihat kalkulator Alia enggak?
Bantuin cari dong, Kong.
Alya ada PR matematika.
Pak Haji tadi mau pergi.
Mau pergi ke mana?
Gue mau takjiah ke rumah Haji Ramli.
Takjiah aja dulu.
Saya yang jagain.
Pak Haji kagak percaya.
Ya udah, syukur dah lu mau bantuin gua.
Gorengan semua 1.500.
Ala kurang ngerti jawabnya.
Engkong udah lupa cara jawabnya.
Dulu waktu engkau masih sekolah.
Mau beli bubur, Bu?
Saya baru mau pulang.
Tapi bentar deh.
Masih ada, Bu.
Yaudah, jalan bareng yuk.
Udah habis korannya?
Bayar atuh, Mot.
Tadi pagi kan udah gratisnya.
Masa gratis terus?
Tapi setengah ya, Kang.
gak bisa berangkat ya
gak bisa berangkat ya
Gado-gado 5 bungkus ya, Mbak ya.
Lagi banyak saudara di rumah.
Gado-gadonya kayaknya cuma cukup buat 3 bungkus.
Gimana sih Bang Deddy?
Saya kagak tanya tinggal berapa bungkusnya.
Gado-gadonya masih ada apa kagak?
Istri saya jawab masih ada.
Lagian kan ibu.
Kagak nanya mau beli berapa bungkus.
Yaudah, kalau gitu saya pulang aja.
Kamu disuruh ke sini sama Neng Laras?
Ternyata kamu udah lengket aja sama Neng Laras.
Iya dong, makanya jangan suka ngeremehin gua.
Nah. Laras.
Belum dipanggil, udah keluar aja.
gak usah dipanggil juga laras udah liat ya dari dalam kecilnya itu ya
Dari dalam Kecimut datang.
iya dari dalam kacemut dateng
Laras mau beli cemilan buat rapat nanti sore.
Kak Cepot bisa antar nggak?
Ya udah, kita ke warung Haji Sodik aja dulu.
Pak Haji cuma jual gorengan aja ya?
Minumannya kopi, teh, sama kopi susu.
Tadinya Laras mau beli kue-kue basah.
Kue basah, kirain gorengan.
Dia kan bikin kue.
Ya tuh, bener juga.
Yuk, saya anterin.
Mari, Pak Haji.
Kamu jadi, Jak.
Beli mukena bor di Tasiknya.
Jadi dong nih.
Harganya 400.000.
Gua tawar mentok-mentok jadi 350 ribu.
Duit dari emak masih ada sisa 150 ribu.
Tuh kan, untung aja tadi kamu nanya dulu sama saya.
Kalau enggak, kamu pasti capek, Jak. Bolak-balik ke sana kemari.
Dari Tasik ke Jakarta.
Gua naik motor kalau ke Tasiknya.
Dari Jakarta ke Tasik.
Dari Tasik ke Jakarta. Nah.
Waalaikumsalam, eh Cimot, ada apa?
Potati, ini Laras.
Mau beli kue katanya buat rapat mahasiswa.
Oh, buat kapan?
Minimal sehari sebelumnya.
Kan kuenya dibikin dulu.
Oh, Mpok nggak punya stok?
Yaudah gak apa-apa.
Nanti aku sekalian ke kampus nyarinya.
permisi dulu ya kuat hati
Mati.
kamu mau pulang jak
iya mau makan siang

Gimana ya caranya?
Dan laris manis.
Nyantai aja mah.
Lagian kan Mama baru 2 hari dagangnya.
Kalau menurut Papa.
Mama udah hebat.
Iya sih ya, Pak.
Lu udah masak belum buat makan siang?
Terus gua makan pakai apaan?
Makan pakai gado-gado terus.
Bikinin gua telur dadar aja sono.
Lagi takziah, Bang.
Di rumahnya Haji Romli emang kenapa?
Ya udah dah.
Abang mau makan di situ.
Ya bentar ya, Bang.
Apaan tuh, Bob?
Tadi pulang sekolah.
Diajak ke rumah teman sekelas.
Ada acara akikahan adanya yang baru lahir.
Gue minta ya.
kok kan bentar lagi sop kambing
Kan bentar lagi selesai makan.
Bob, gua kagak kenyang kalau makan sama telur dadar.
Lo ngapain makan di sini?
Di sono meja makan.
Ini ruang tamu, bukan ruang makan.
Meja makannya lagi dipakai, Mak.
Sama Yanti Metati buat bikin kue.
Oh, seperti
Mukena bordiran Tasik.
Ojak beli di Tanah Abang.
Ternyata di Tanah Abang ada, Mak.
Asli dari Tasik.
Ngapain jauh-jauh ke sono?
Jadi lo beli di Tanah Abang?
Kan emak udah bilang.
Besok lo ke Tasik.
Beli mukena bordir.
Terus ini gimana, Mak?
Ya pokoknya mak kagak mau pakai nih.
Lo mau jual kayak mau balikin bodo amat.
Yang penting sini, balikin uang mak.
500 ribu. Iya, Mak.